Tanyakan Pak Luhut aja ya.

sempat mengatakan bahwa jangan ke orang toksik
mungkin tidak disebut sih siapa
tanyakan pak lohot aja
Kalau terkait dengan kemarin Pak Luhut sempat mengatakan bahwa jangan bawa orang toksik masuk ke kabinet. Spesifiknya siapa?
Ya, nanti tanyakan Pak Luhut aja.
Awal kan sudah kami paparkan ya.
Kami siap untuk merangkul semua.
Kami siap untuk menerima evaluasi dari semua.
Jadi ya saya kira tidak masalah ya.
Ya nanti kita konfirmasi.